Tawuran tiga kelompok gangster remaja terjadi di Tanjung Sari, Kota Surabaya.
Sabtu dini hari lalu.
Tawuran ini pun disiarkan live di media sosial oleh gangster.
Hal itu bertujuan mencari popularitas dan pujian di media sosial.
Tawuran yang dipicu oleh tindakan saling ejek di media sosial ini.
Dapat diredam oleh warga.
Kemudian warga melaporkan kejadian itu ke Polsek Sukomanunggal.
Bersama polisi, warga menangkap puluhan gangster.
Selain menangkap tersangka pelaku tawuran yang masih berusia belasan.
Polisi menyita senjata tajam berupa celurit, sabuk gear, dan ponsel.
Tersangka pelaku tawuran dibawa ke polsek untuk diperiksa dan dibina.
Polisi pun memanggil para orang tua.
Gangster yang awalnya garang ini menjadi luluh dan menangis.
Saat diminta memohon maaf.
Kepada orang tua.
Para orang tua diminta menandatangani surat pernyataan.
Siap membina anak agar tak lagi terlibat tawuran.
Ada anak-anak yang akan melakukan tawuran.
Jadi sebelumnya dia itu di Tanjung Sari Kelurahan itu.
Dia menyembunyikan mercon.
Kemudian dia melempar.
Ya, alhamdulillah belum sampai ada korban.
Dari 12 remaja yang ditangkap,

Membawa senjata tajam. Adapun 9.

atau terjadi hal yang begitu bog verte

Telah meminta maaf.
Pada orang tua.

Purnawanto, Surabaya.
Jawa Timur.